Tidak tahu harus ke mana.
Tidak punya tujuan.
Hidup hanya sekedar hidup.
Berjalan begitu saja.
Ikan guraminya terkenal pisan.
Baru aja makan gurame.
Tadi pergi sama Ajat.
Bukan sama bos Ajat, emak.
Tapi sama si Kemet.
Tadi dijemput Ajat ke sini.
Nggak ada Eros.
Mak.
Saya juga nggak ngeliat.
Kemet pergi ke kebun raya.
Eros jalan sama si Kemet.
Ayo kita cari mereka.
Eh, tunggu, tunggu sebentar.
Saya lupa pakai sendal.
Ada apa, Pak?
Bapak lupa pakai sendal, Mak.
Ini bukan motornya Ajat.
Tadi saya minjem sama mamahnya Bos Ajat.
Ngapain sih bawa balok?
Mau ngasih pelajaran sama Kemet.
Eh, ngasih pelajaran tuh jangan pakai balok.
Pasti atuh, ini kan langganannya papa sama mama.
Ah, yakin kamu teh belum pernah nyobain masakan seenak ini.
Iya, A, belum pernah.
Kalau Ajat gak ngajak Eros ke sini, Eros teh gak mungkin makan seenak ini.
Neng, kapan Aa bisa main ke rumah buat ngelamar Neng?
Kan Aa aja tahu Eros teh mau buka jahitan dulu.
Neng, ngapain ngejahit lagi sih? Emang berapa sih penghasilan dari ngejahit?
waktu lulus emang berapa sih penghasilan dari ngejahit
Nilai Eros teh paling tinggi.
Kata guru Eros, rancangan Erosnya bagus, A.
Dari dulu, Eros teh pengen pisan jadi perancang.
Makanya Eros teh kursus ke Bandung.
Tapi kalau nanti kita teh udah nikah nggak bisa kayak gitu.
Tugasnya seorang istri teh ngurusin rumah, ngurusin suami, sama ngurusin anak-anak.
Kata guru Eros, Eros teh punya bakat, A.
Eros gak mau, A. Nyanyain apa yang udah Eros pelajarin.
Bapak teh udah ngeluarin banyak uang buat Eros kursus.
Neng terus pasang pelang di depan rumah.
Ya pasti, Neng.
Papa juga malu.
lia gak tau
Kenapa, A?

Ganti dulu ya.
Ya udah tuh, Eros tunggu di mobil ya.
Mau nyetel lagu dari Radio Cempaka.
Aduh, jangan, Neng.
Nanti akinya habis.
Mogok mobilnya, Neng mau dorongin.
Udah, mendingan Neng nunggu di dalam aja ya.
Numpang nunggu ya, lagi ganti ban.
Kok ada di sini?
Aa Kemet gak kenapa-napa?
Kok nanya kenapa-kenapa?
Pasti Aa yang kempesin ban.
Itu namanya jahat tau, A.
Kalau tidak begitu.
Eros gak suka kayak gitu.
Aa tidak akan ngulangi lagi.
Aa teh pengen.
Mau ngobrol di jalan.
Siapa tahu.
Ada kesempatan buat ngobrol sama ER.
Bahwa Aa dijabah.
Punya banyak anak buah.
Eros gak mau Aa Kemet diapa-apain.
Akemi senang dengarnya.
Eros tuh bukannya mikirin Aa Kemet.
Tapi mikirin Bapak Eros.
Kalau Aa Kemet digebukin.
Masuk rumah sakit.
Bapak teh bisa kesangkut paut.
Eros teh gak mau.
Bapak kena masalah.
Terserah ER mau percaya apa tidak.
Tapi selama ini.
Hidup Akem itu begitu, begitu saja.
Tidak tahu harus ke mana.
Tidak punya tujuan.
Hidup hanya sekedar hidup.
Berjalan begitu saja.
Aa Kemet langsung kebangun.